Saya minta apa namanya, mengucapkan terima kasih.
Bahkan tergolong tua karena didirikan pada 1 April tahun.
Sertifikat cara produksi obat yang baik yang sudah diserahkan oleh Badan POM.
Ini kan udah jalan nih Ran ya. Udah.
Salah satunya mengolah nira menjadi gula merah.
Demikian pula dengan keadaan seluruh pendengar Radio Advent Suara Pengharapan di mana pun Anda sedang berada pada hari ini.
Kegiatan ini bertujuan untuk memperkenalkan tanaman hidroponik ke masyarakat umum.
Kemasyarakatan lainnya bisa menjadi lebih longgar.
Karena tahun 2019 pernah satu kendaraan logistik pas jalur mudik mogok di bahu.
Mereka juga menyelenggarakan berbagai kegiatan.
Yang merupakan keturunan langsung dari Embah Dalem.
Pak Prabowo juga tidak jelek jelek amat 5 tahun lalu di Jawa Timur.
Di sisi lain, animator lokal juga memerlukan dukungan terhadap karya animasinya dari warga negara Indonesia.
Bapak Anies Rasyid Baswedan.
Kayak yaudah aja main bagus aja.
Dan itu tentu menjadi tantangan utama bagi umat Kristiani.

Dan menyebut LPG 3 kg terutama yang bersubsidi diperebutkan di lapangan.
Sebenarnya faktor apa sih yang bikin lu di tahun keempat atau tahun kelima lu itu?
Orang Farisi itu berdiri dan berdoa dalam hatinya begini.
Apalagi nih Om Jupri, ini udah berapa lama kita?
Tidak bisa dipungkiri, kini olahraga golf memang sudah menjadi bagian dari gaya hidup.
Marginalized, living remotely or rural or
Tak hanya membuat masakan lebih nikmat, cabai merah juga kaya akan kandungan zat capsaicin yang berperan untuk menstimulasi kerja jantung. Oke.
Di Indonesia. Bahkan GBK itu.
Sehingga membuat putusan terhadap pencalonan Gibran yang sah.
Kalau olahraga itu setiap hari saya teratur.
Saya penulis buku, Erick juga senang baca buku.
Untuk menjemput umat yang ditebus.
Dan tidak sedikit dari para gamers tersebut memilih berkecimpung sebagai profesional gamers.
Bahwa orang yang menginginkan internet.
Cuman mungkin mereka agak bingung ya.
Ya itu banyak-banyak kalau saya.
Memang di dalam mengadopsi.
Ini masih jam 1 pagi.
Saya kira kita akan lebih maju.
Kalau kita di pariwisata kan sudah berjubel di Bali itu yang masuk pariwisata, akhirnya kan juga ngantri untuk mendaftar.
Ketika dia asuransi itu kan.
Artinya cepat busuk juga.
Kalau basket di kuliah ke bumping sana, bumping sini, jadi capek karena ke bumping bumpingnya tuh.
Selama masih ada kesempatan atau bisa beli 3 kilo, ya mereka melakukan.
Bahkan untuk berjalan, tata caranya kaki kiri terlebih dahulu.
Baiklah, sekarang kita ke Istana Merdeka untuk mengetahui apa yang terjadi di balik layar setelah tadi pengibaran bendera pusaka dilakukan ya.
Ini tentu saja merupakan hal yang sangat mengkhawatirkan.
Company, menjadi satu perusahaan saja.
Karena ada keinginan untuk membuat.
Jadi total itu adalah 30 meter.
Apakah kemudian sudah ada penyesuaian, misalkan staffnya dirapatkan kembali?
Ya dari udah turun temurun dari awal.
Kemudian yang lainnya seperti ayam, telur, cabai, bawang merah, bawang putih, gula konsumsi itu ada di BUMN Pangan, ID Food atau
Pangan tidak terlalu bergejolak di masa depan.
Apa yang sudah sering tanamkan STY.